Kopi gua mana? Belum bikin, Bang. Gimana sih lu? Ngapain aja? Gini hari belum bikin kopi.
Setiap hari juga ayah bikinnya pagi, Bang. Abang sih selalu bangunnya kesiangan. Abang bangun.
Kopinya udah adem deh. Nah, abang mare. Nah, sekarang sih Aye kalau bikin kalau abang udah bangun aja deh.
Biar kupinya panas-panas. Kayaknya. Pinter aja ngejawab. Ntar asalnya cariin, lu bilang mau cari jodoh.
Sendiri. Iya, mending pernah dapet lo. Makanya deh, lu nurut aja apa katanya ya. Ah, awas, gelap.
Nyusahin gue lo, bandel lo. Cas, udah ketangkap itu. Udah lo, udah baru ketangkap. Nah, sekarang kamu berdua ini angon, aku jaga kios ya. Enggak, gua nggak mau. Gua yang di kios, lu.
Yang jaga kambing di sini. Lo gantian toh, Cos. Kamu yang ngangon, aku yang jaga kios. Ah, enggak, gua yang jaga kios. Oh, aku wae. Lu mau ke mana? Loh, aku jaga.
Kios kamu yang angon. Enggak bisa. Pokoknya nanti kalau gue dimarahin Bang Mamat gimana lu?
Wah, ya udah sekarang gini wae. Kita di sini berdua, kakinya diikat, ya toh. Terus biar nggak ke mana-mana.
Kowe jadi saksi lho, Ken. Aduh, aduh, aduh, aduh. Lara. Aja banter-banter.

Pelan-pelan. Bawel lu. Ntar kalau dimarahin Bang Mamat berdua lu. Berdua.
hijab hijab saat lagi enggak maunya
Ye, lo mah. Namanya juga perkenalan.
Kudu gitu. Capek, Be. Iya. Baru jalan segitu aja. Capeknya bukan main. Dulu biar jalan sampai ke
Tanah Abang enggak merasa apa-apa. Dulu babe lagi muda. Sekarang.
Ya. Ke mana lagi lo? Kios kembang situ. Tuh anak, nggak ada pegelnya. Ah, Minum juga ya. Ayo. Ayo.

Kopi gua mana? Belum bikin, Bang. Gimana sih lu? Ngapain aja? Gini hari belum bikin kopi. Setiap hari juga ayah bikinnya pagi, Bang. Abang sih selalu bangunnya kesiangan. Abang bangun, kopinya udah adem deh. Nah, abang mare. Nah, sekarang sih ayah kalau bikin kalau abang udah bangun aja deh. Biar kopinya panas-panas. Ah, alasan aja.
Udah bikin sono. Sidik mana? Belum pulang sekolah, Bang.
Emang ada apa sih, Bang? Gua mau suruh ke rumah Misar ngambil duit. Duit? Duit apa, Bang? Duit kertas.
Emangnya kenapa kalau gue ngutang sama si Misar? Bukan, Bang. Utang abang kan udah banyak. Sama
Si Pok Sine, sama si Jai, sama warung depan. Ah, udah sono, lu bikin kopi.
Cos, kali-kali kamu mbok ngalah. Aku yang jaga kios, kamu yang ngangon wedhus. Polo kalau disuruh.
Jaga kios salah terus. Ha-ha. Ulah, Cat, Cat, mati aku, Cat. Ulah, ulah, ulah, Cat. Cat, Cat. Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh. Tadi siang Nyak ke rumah si Mimin lagi. Mau ngapain sih ke rumah si Mimin, Nyak?
Sana mulu. Pan buat keperluan elu. Keperluan apaan? Ah, orang udah nggak senang mau dipaksain aja. Kagak demen.
Bagaimana? Si Mimin itu anaknya kan sehat. Emangnya kawin cuma yang sehat doang? Bukan begitu, Nyak. Ya bodinya, ya.
Empolanya mesti dilihat juga. Bukan cuma sehat aja. Ah, lu mah memang dasar banyak maunya. Si Mimin itu.
Kurangnya apa sih? Siapa bilang kurang? Malah kebanyakan lebihnya. Dagingnya banyak. Mat.
Kalau orang tua lagi ngebilangin, jangan ngejawab terus.
Begitu katanya aye.

Udah sana belajar lu. Yeay, ini kan malam Minggu. Ngapain belajar?
Bang ye, orang tuh kalau malam minggu kudu santai. Ah, santai, santai. Kalau perlu.
Ngapel ke rumah pacar. Bang, ayo temenin ya bang, ke rumah Pok Mimin ya. Iya, hah, bener. Lu ajakin aja.
Nonton bioskop, Bi? Enggak, sempit. Sempit? Apanya, Bang, yang sempit? Ya sempit.
Abang kalau duduk berdua dia, dua gede kan mana muat. Emang mesti gelar tikar kayak orang sedekahan gitu.
Tak. Ah, ting ting tang ting tang ting ting tang ting. Loh.
Kuda kok jalannya lurus toh? Memangnya kenapa? Lah, kalau
Jelas lain dong. Ini kan kalau siang kuda kan jalan bisa melingkar-melingkar. Kalau
Malam nggak bisa begitu. Nanti kalau kuda jalan melingkar, nanti kudanya bisa kesandung.
Nah, Jaran aja kok kesandung. Emang pakai kacamata? Pokoknya kan kalah.
Nah, kalah wong kamu rusuh kok mainnya. Curang kamu tuh. Ngaku kalah. Iya kalah, Tapi kan kamu curang. Ya.
yaitak di match dua
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Pelan, pelan dong lo. Masa badan gue dicincang-cincang. Cincang, cincang.
Rewel. Pijet nggak bayar, yang mijeti sampai keringetan kok rewel aja tuh kamu. Ah, Nih baru.